Sepak Raga lahir di wilayah Nusantara, Sulawesi Selatan tepatnya.
Alunan musik pengiring indah terdengar, gerakannya syarat makna.
Menggambarkan persatuan akan perbedaan Bhinneka Tunggal Ika.
Warisan moyang negeri ini akankah terus lestari?
Seorang lelaki akan dianggap soku atau sempurna apabila ia sudah dapat bermain sepak raga dengan baik. Namun kini, siapa pun bisa memainkan kesenian yang dipadukan dengan olahraga ini.
Tentu tak mudah. Siapa saja yang hendak adu tangkas dengan Sepak Raga tak boleh asal bermain saja.
Ketekunan dalam berlatih, kemauan keras untuk mempelajari hal baru.
Dan membuang jauh-jauh kesombongan menjadi sebuah bekal awal.
Bugis dan Makassar.
Nah, kalau dalam permainan raga untuk Bugis itu dikenal dengan nama Makdaga.
Kemudian latar belakang sejarahnya, ada yang mengatakan bahwa ini katanya berasal dari Malaka.
Tetapi ini ada yang membantah, dibantah oleh siapa namanya Caudron.
itu diterbitkan tahun seribu sembilan ratus dua puluh tujuh
Dia katakan dia sangat ragu-ragu bahwa raga itu dari Malaka.
Mengapa? Oleh karena di sana tidak dikenal.
Yang lebih mengenal raga itu adalah justru dari Pulau Nias katanya.
Gitu, iya, dari Pulau Nias itu.
Jadi kemudian itulah disebarkan oleh para pelayar kita.
Juga Bugis Makassar kan pedagang melalui pelayaran begitu.
Itulah yang menyebar kemudian sampai ke Sulawesi Selatan.
Yang menurut Cowden ini bahwa ini bersamaan dengan masuknya agama Islam.
Di Sulawesi Selatan sekitar abad 15 dan abad ke-15 dan abad ke-16.
Kala itu, sepak raga menjadi salah satu alat komunikasi.
Dalamnya berfungsi sebagai alat penyebaran agama Islam.
Jadi ini kan kita kembali kepada fungsinya misalnya.
Bahwa ini untuk kalau ada permainan ragai itu kan memang banyak orang yang datang untuk menonton.
Nah, pada saat itulah ya secara tidak langsung disebarkanlah agama ini.
Melalui dengan permainan raga.
Tetapi di sini bisa dikatakan bahwa sebenarnya.
Bukan untuk itu betul penyebaran agama Islam itu.
Tetapi melalui media permainan raga inilah.
Sampai ya bisa dikatakan sebagai alat komunikasi masyarakat pada masa itu.
Hingga kini sejarah sepak raga masih tumbuh dalam berbagai kisah.
Namun terlepas dari itu, kebanggaan akan kesenian satu ini.
Selalu dalam satu irama untuk terus dilestarikan.
Gerakan sepak raga memang sepintas mirip dengan permainan sepak takraw.
Sepak takraw merupakan olahraga permainan dengan menggunakan bola dari rotan.
Namun, jika sepak takraw banyak dipertandingkan,
Sepak raga dipertontonkan keindahannya dalam berbagai kesempatan.
Seperti pesta atau hajatan keluarga, penyambutan tamu, hingga upacara-upacara hari besar.

Perbedaannya itu takraw dengan pemain olahraga beda sekali.
Mulai dari beda bolanya, gerakannya beda.
Kalau bola takraw kan satu lapis.
Kalau Bularaga itu tiga lapis.
Dulunya itu juga satu lapis bola reganya.
Tapi dimainkan dimainkan tidak ada bunyi.
Terus kita lapis kedua.
Di lapis kedua itu ada bunyi tapi tidak puas untuk mendengarkannya.
Terus kita lapisi yang ketiga.
Di lapisan ketiga itu kita maini puas bunyinya karena runcing.
Di Sulawesi Selatan, khususnya di wilayah Makassar dan sekitarnya,
Memang terdapat beberapa grup yang masih menampilkan sepak raga dalam beberapa kesempatan.
Merekalah yang menjadi nyawa sekaligus penerus kesenian ini.
Rata-rata dalam sekali pertunjukan sepak raga ada sekitar 6 penari dan 4 pemain musik.
Namun, dapat juga dilakukan dengan jumlah orang yang lebih banyak.
Kesemuanya memiliki tugas masing-masing untuk menyelaraskan satu sama lain.
Apalagi saat tiba pada gerakan bersusun.
Tak mudah memang.
Namun para pemain ini dapat dengan lincah mengatur bola sedemikian rupa.
Sehingga tetap dalam kontrol mereka.
ketika mereka menang mereka akan menang

ketika mereka menang mereka akan menang
Salah satu unsur yang wajib dilatih dalam permainan sepak raga ini selain ketangkasan,
Keseimbangan menjadi modal utama mengontrol bola.
Namun dalam permainan ini ada peraturan yang harus dipatuhi.
Yakni tidak boleh merebut bola.
Melainkan harus menunggu giliran mengolah bola yang datang.
Ini menggambarkan nilai falsafah.
Bahwa setiap manusia hidup memerankan perannya masing-masing.
Tanpa harus merebut apa yang bukan menjadi haknya.
Jenis-jenis tendangan itu ada namanya tendangan besar.
Tendangan tinggi, sepakan tinggi.
Ada juga tendangan dari telapak kaki.
Ada juga tendangan dalam sarung.
Kalau yang bersusun-susun itu ada yang duduk di paha.
Pertama duduk di paha.
Terus ada yang dipikul.
Yang dipikul terakhir itu gerakannya gerakan menara yang tiga susun.
Kebersamaan, tekad nan kuat, serta gotong royong.
Menjadi gambaran bahwa para pemain paraga tidak sembarang bermain.
Ada nilai-nilai khusus yang ingin diajarkan.
Tak hanya bagi para pemainnya, namun juga bagi para penontonnya.